Abis Neng bete teh sama si Abah. Si Abah malah mikirin pacarnya terus.
Neng didiemin, malah sekarang tahu-tahu mau nikah.
Emang Neng teh tidak setuju kalau Abah nikah lagi?
Ya Neng gak setuju atuh Teh.
Kalau misalkan Abah nikah lagi, Abah punya istri baru, Abah lebih perhatian sama istrinya dibanding sama Neng.
Mohon bukakan pintu hati Neng Raya orok saya, Allah.
Saya teh tidak mau membuat orok saya terluka ataupun sakit.
Saya juga tidak mau menyakiti hati Rengganis, ya Allah.
Karena saya sudah kepalang janji nikah sama Rengganis teh manis teh pengiungna.
Gusti Nu Agung, tolong bukakan pintu hati si Neng supaya Neng bisa menerima hamba menikah lagi ya Allah.
Perasaan mah saya mencari istri teh tidak sembarangan, Gusti.
Hamba tidak asal pilih, hamba milih yang bisa menyayangi hamba juga bisa menyayangi Neng.
Ya Allah, kasihan juga Abah ya.
Si Neng sekarang sudah kelas 3, ya Allah. Sebentar lagi kuliah.
Bentar lagi nikah.
Bukakan pintu hati Neng ya Allah.
Supaya Neng bisa menerima ibu baru di dalam kehidupannya.
Supaya saya tidak sendirian, Gusti.
Ya Allah, kalau ambunya Neng tidak meninggal juga saya tidak akan menikah lagi ya Allah. Udah tuh Abah, jangan ngomongin Ambu lagi, Neng jadi sedih. Dengarkan doa hambamu ini ya Allah, amin. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم.
sudah tua abah jangan berbicara tentang ibu lagi neng jadi sedih
dengarkan doa ibu ini ya allah amin
Dan apa pun yang kita miliki ini semuanya hanyalah titipan dari Allah Subhanahu wa taala.
Makanya ketika kita tertimpa musibah, bagi orang yang beriman, idza asabathum musibah qalu inna.
Pada sesungguhnya lillahi, semua ini adalah milik Allah.
Jasad kita, ruh kita, alam dunia ini semuanya milik Allah.
Wa inna ilaihi raji'un. Dan kita
Semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kan kita yakinkan itu.
Bahwa kita akan menuju kepada arah kematian.
Tinggal menunggu saat giliran kita.
Nafsin dha'iqatul maut. Semua yang bernapas pasti akan mengalami kematian.
Saudara kita, ibu kita sekarang sudah meninggal dunia.
Sekarang kita tinggal kita, kapan kita nggak tahu.
Sebab itu dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Apa hikmah dirahasiakan?
Supaya kita selalu senantiasa waspada dan hati-hati dalam kehidupan.
Kematian, maut bukan sistem urut.
Tapi maut sistem cabut.
Tidak berabjad kematian.
Tapi sistemnya sistem cabut.
Yang muda meninggal.
Yang tua meninggal.
Dan nggak berurutan yang tua duluan kemudian yang muda.
Tapi semuanya kehendak Allah.
Malah bayi yang baru lahir pun.
Bisa meninggal dunia.
Semuanya adalah takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Cukup dengan meninggalnya ibu dari saudara kita ini menjadi sebuah pelajaran buat kita.
Bahwa kita pun pasti akan kembali kepada Allah.
Pasti akan mengalami yang namanya kematian.
Semoga hidup kita senantiasa dibimbing.
Diaping dengan Taufik.
Dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala.
Demikian dan sekian.
Mudah-mudahan doa-doa kita semuanya dikabulkan, diijabah oleh Allah Subhanahu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Kayaknya Abah bener-bener dalam masa sulit deh.
Takut kalau Abah sampai sakit.
Apa gue izinin aja abah nikah lagi ya?
Gak mau kok sampai Abah kenapa-napa nih.
Abis Neng bete teh sama si Abah.
Si Abah malah mikirin pacarnya terus.
Tidak setuju kalau Abah nikah lagi?
Ya Neng gak setuju atuh Teh.
Kalau misalkan Abah nikah lagi.
Abah punya istri baru.
Abi lebih perhatian sama istrinya.
Dibanding sama.
Jangan suka berburuk sangka.
Jangan suka suuzon atuh.
Belum tentu Abah kayak gitu.
Maksudnya teteh gimana?
Mana?
Maksud Teteh mah, kita itu tidak pernah tahu apa yang terjadi besok.
Belum tentu Abah tidak perhatian sama kamu setelah nikah.
Siapa tahu ntar pas Abah nikah malah perhatian banget sama Neng.
Malahan Neng dapat perhatian dari Abah sama istri barunya Abah.
Belum lagi si Abah mah makin lama makin tua atuh, Neng.
Emangnya si Eneng masih mau nyuci baju Abah terus, masakin Abah terus, beres beberes mulu.
Kamu juga makin lama makin dewasa atuh, Neng.
Ya nanti Neng Gelis nih mau nikah lagi. Kamu juga ngurusin urusan kamu sendiri atuh.
Coba kamu pikir, siapa yang ngurusin Abah yang makin lama makin tua?
Iya juga sih, Teh.
Benar juga ya.
Yang dibilang Mondi sama Tante Desi benar.
Mungkin gak semua ibu tiri jahat kali ya.
Kan Mondi juga pernah ngomong.
Banyak juga ibu tiri yang baik.

ah kamu periodis
Tidak dapat dihubungi. Cobalah.
Hormat kamu, takjim kamu sama mamah kamu itu adalah hal yang wajib mutlak dalam agama.
Apalagi kamu laki-laki, tidak ada yang membatasi ketaatan kamu.
Beda dengan seorang perempuan.
Ketika dia menikah, ketaatannya kepada orang tuanya putus.
Taat kepada suaminya, tapi seorang laki-laki tidak.
Sampai akhir hayat.
sampai akhir hayat